Meski belum memulai debut bersama klub barunya, Lechia Gdansk,
Egy Maulana Vikri ternyata sudah memiliki seorang penggemar cantik di Polandia.
Berikut kami hadirkan fakta unik terkait kepindahan Egy Maulana Vikri ke Lechia Gdansk.
Kepindahan Egy Maulana Vikri ke salah satu klub Polandia, Lechia Gdansk.
Menghebohkan dunia media sosial.
Tidak hanya menjadi bahan pembicaraan di kalangan warganet Indonesia.
Egy juga menjadi sorotan media internasional.
Tak heran, kepindahannya pun menarik perhatian dari wasit cantik asal Polandia.
Perempuan 21 tahun itu mengaku sudah tahu siapa sosok Egy saat ditanya warganet melalui Instagramnya.
Ia menyebut bahwa Egy merupakan pesepak bola Indonesia yang baru bergabung di Liga Utama Polandia.
Berkat keindahan parasnya saat menjadi pengadil di atas lapangan.
Bahkan, ia disebut-sebut sebagai

Dalam wawancaranya bersama The Sun, Carolina mengaku paras cantiknya dapat membantu menenangkan pemain.
Ketika ada yang tidak terima dengan keputusannya.
Tak hanya cantik, Carolina juga merupakan perempuan yang cerdas.
Ia tercatat sebagai mahasiswa jurusan hukum di Krakow, Polandia.
Carolina pun kini berpeluang besar bertemu dengan Egy.
Setelah sang pemain resmi merumput di Liga Utama Polandia mulai musim depan.
Usai diperkenalkan sebagai pemain baru Lechia Gdansk pada Minggu malam waktu Indonesia,
Kehadiran Egy langsung memberikan dampak positif bagi klubnya di dunia maya.
Pada pekan kemarin, tercatat pengikut akun Instagram Gdansk berjumlah 24.
dan sekarang melejit hingga satu ratus lima puluh pengikut
150 ribu pengikut.
Hal itu pun menjadikan Gdansk menyalip Legia Warsawa sebagai klub Polandia dengan pengikut terbanyak di Instagram.